Yang ada di rumah ataupun juga bapak-bapak di rumah hari ini kira-kira mau masak apa? Eits, tapi sebelum masak, dicek dulu coba pancinya, wajannya, ada kerak-keraknya nggak? Aduh, malu-maluin nanti kelihatan tetangga jadi nggak enak. Tapi nggak perlu beli wajan baru. Nah, hari ini saya mau kasih tahu nih tips bagaimana menghilangkan kerak di wajan ataupun penggorengan Anda di Morning Tips.
Bahan-bahannya simple banget.
Kita cuma perlu.
Ini ada citrun.
Nah, citrun ini juga gampang banget dicarinya.
Di warung-warung ada, di pasar juga ada, atau di online juga tinggal cari aja citrun.
Terus ini sabun cuci piring yang udah dicairkan.
Jadi sabun cuci piring ini udah saya tambah air ya, jadi lebih encer tuh lihat.
Udah deh, sama ini sabun cuci piring nanti buat ngegosoknya.
Panci yang udah ada keraknya ini kita balikin dulu.
Terus tinggal kita taburin si citrun ini aja di atasnya.
Biar dia nempel di rak-raknya nih.
Ya, pastiin dia kena si kerak-keraknya pemirsa, kena citronnya.
Kita basahin dikit sama si sabun cuci piring cairnya.
Ini saya aduk lagi deh pakai tangan.
Tuh, terus kita cepret-cepret dikit di atas.
Kalau misalnya punya spray, semprotan yang udah nggak kepake, wah lebih enak lagi, tinggal disemprot-semprot.
Tuh, kira-kira udah citrunnya udah basah.
Tuh, di bagian atasnya nih.
Sampai kira-kira dia nutupin si
Tadi citrun sama sabun yang udah kita kasih.
Si ramuannya tadi ya.
Tuh, tutup gini.
Kita siram lagi pakai cuka di atasnya.
Nah, pastikan juga permukaan tisunya yang nempel di keraknya itu juga kena cuka ya.
Nah, kalau kira-kira nggak asam baunya ya.
Tapi kalau kira-kira udah ketutup semua gini, tinggal kita diamin dulu 30 menit supaya nodanya nanti jadi lebih lunak.
Dan ini udah 30 menit.
Semoga kerak-keraknya ini udah empuk gitu ya.
Kita bersihin sekarang.
Saya pakai sarung tangan dulu.
Nah, ini tinggal
Kita lepasin dulu si tisunya ini ya.
Wah, ini aja udah nempel tuh nodanya di tisu.
Jadi kita angkat dulu yang udah.
Keraknya udah nggak terlalu keras.
Tuh dia akan nempel.
Bersihin pakai sabun cuci piring.
Nah, kita gosok dulu.
Harus pakai tenaga nih gosoknya ya.
Nah, terus kalau udah kita gosok sekuat tenaga.
Kita bilas deh di air.
Tapi kalau lihat tadi dari before-nya, ini udah jauh lebih bersih.
jadi ini udah cukup
ini udah cukup
Jadi mungkin bagi Anda nih yang mau olahraga sambil gosok panci atau penggorengannya di rumah, ini dia bahannya.
ini tuh untuk penggorengannya